Apa bukti itu sebenarnya engkau tunjukkan sama aku?
Sebagai peringatan ke aku.
Bahwa seharusnya aku nggak bersikap baik sama Pak Prabu.
Karena dialah yang udah bunuh ayah.
Tapi bukankah Engkau yang ngajarin kepada umatmu?
Untuk saling memaafkan.
ini semua gak adil buat kamu
Ini semua nggak adil buat kamu. Selama ini Tante selalu ngotot.
Selalu bilang kalau kamu itu pembohong.
Ternyata kamu benar, Amira.
Ternyata suami Tante itu adalah seorang pembunuh.
Mas Prabu itu adalah seorang pembunuh, Amira.
Dulu yang gak aku miliki untuk meyakinkan semua orang.
Bahwa Pak Prabu udah bunuh ayah.
Buktinya ada di depan mataku.
Tapi kenapa aku malah merasa

Amira.
amir bersama mario
amir akan memengaruhimu
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Bukti itu bisa langsung buat Pak Prabu masuk penjara.
Buat bayar semua kesalahan yang bunuh ayah.
Tapi kenapa di satu sisi
Aku nggak tega.
Nggak tega sama pembunuh ayah itu.
Kenapa sih Pak Prabu harus bersikap baik sama aku?
Kenapa aku harus merasa nyaman dan dekat sama Pak Prabu?
Dia itu pembunuh ayah.
Ya Allah, dia itu pembunuh ayah.
Sebaiknya aku sholat dulu di sini.
Tolong bantu hamba untuk keluar dari masalah ini, ya Allah.
Aku sayang sekali sama ayahku, ya Allah.
Aku gak suka sama orang yang udah bunuh ayah aku.
Tapi aku nggak tahu kenapa sekarang aku nggak rela.
Kalau aku tahu Pak Prabu yang udah bunuh ayah.
Aku nggak tahu apa yang harus aku lakukan sekarang, ya Allah.
Tolong bantu aku ya.
tidak ada als yours
tidak ada als uru
Zahra.
Rizky, aku benar-benar minta maaf ya, Rizky.
Tadi ada keperluan sebentar.
Kamu dari mana aja sih?
Kamu nggak hafal-hafal ya? Aku pulang jam berapa?
Kamu keluyuran ke mana sih?
Aku dari tadi nungguin di sini, tau gak?
Aku tahu kamu pasti marah banget sama aku, Koki.
Tapi aku janji aku gak akan ngulangin hal ini lagi.
Kamu tuh belajar tanggung jawab dong kalau kerja.
Untung kamu punya bos aku.
Kalau orang lain gimana? Kamu udah dipecat.
Ya, aku ngerti.
Dia kenapa sih?
Kok tumben nggak ngelawan kayak biasanya?
Mukanya juga sedih banget.
Dari tadi gue bentak-bentak cuma minta maaf doang.
Gak seru banget.
Yaudah yuk, masuk.
Kenapa kamu tega, Mas Prabu?
Mas Prabu yang aku kenal adalah laki-laki yang baik.

Tapi kenapa kenyataannya seperti ini?
Tega Mas Prabu membunuh Mas Ihsan.
Selama ini apa semua senyum Mas Prabu palsu?
Apa semua kelembutan Mas itu bohong?
Selama ini aku merasa Mas Prabu begitu cinta sama aku.

mas prabu yang salah
mas prabu yang dasarnya
Mengetahui ayah.

Datang ke.
mas prabu yang benar
mas prabu yang menipu
Dan aku selama ini gak percaya sama Amira.
Aku juga pasti sudah menyakiti hati dia dan Utari.
Wajah kamu sebab.
Jangan sentuh aku, Mas.
Ada apa ini?
Masih mikirin Ihsan.
Dia buat kamu seperti ini?
Apa dia masih dalam pikiran kamu sampai hari ini, Aini?
Kenapa lagi istri muda kesayangan papa itu?
Lagi-lagi ya dia mikirin Iksan mantannya itu.
Bisa-bisanya udah menikah dengan papa tapi masih mikirin laki-laki lain.
Papa rasakan kenapa dia bisa seperti itu.
Aini benar-benar sangat mencintai Iksan.
Ya, kayaknya seperti itu.
Dia bukan hanya mengingat Iksan, tapi dia masih mencintai Iksan.
Jangan sok tahu kamu.
Kamu memang suka memojokkan Aida.
Saya tidak akan pernah tertular.
Papa boleh saja marah-marahin Mama.
Silahkan aja, Pak.
Papa boleh pilih kasih sama Mama.
Tapi Mama bukan orang yang suka dengan kekalahan.
Lihat aja, Pak.
Sampai kapan pun Mama tidak akan diam.
Mama akan terus merusak hubungan Papa dengan perempuan sialan itu. Ya Allah, apa bukti itu
Untuk saling memaafkan.
Seperti apa aku harus bersikap sama Pak Prabu sekarang?
Dan Tante Aini.
Apa sih yang akan Tante Aini lakukan?
Sekarang Tante Aini juga udah percaya.
Kalau suaminya itu yang udah bunuh ayah.
Kok bengong ya?
Jujur deh, jujur sama aku ya, kamu tuh kesambet ya?
Kesambet jin bengong.
Biar dicabut giginya.
Eh, Amira, kamu jangan nangis dong.
Amira, kamu jangan nangis.
Kenapa sih, Ki? Ayo jalan.
Ayo turun buruan.
Enggak, aku gak kenapa-napa, Rizky.
Amira, biar aku aja nyetir.
Biar aku aja nyetir, aku nggak apa-apa, Rizky.
Dalam keadaan kayak gini kamu bisa nyetir.
Aduh, ini kamu ngapain sih bawa aku ke sini?
Kamu tahu kenapa aku bawa kamu ke sini?
Kalau kamu dengan keadaan kayak gini nyetir,
Ya aku nggak mau dong.
Mobil aku penyok.
Kalau kamu masih mau nangis,
Di sini enak kok tempatnya buat nangis.
Biar kamu lega.
Dan kalau kamu butuh bahu,
Nih, pakai aja.
Aku udah gak nangis.
Oke, sekarang kamu cerita deh.
Kamu tuh kenapa sih? Ada masalah apa sih?
Kalau kamu mau cerita sama aku bisa dipercaya kok.
Bukan gitu, Ki.
Aku ini sekarang cuma lagi bingung.
Aku harus bersikap gimana sama pembunuh ayah aku?
Apa aku harus kembali bersikap benci sama dia?
Nggak suka sama dia.
Sementara sekarang ini dia tuh baik banget sama aku, Ki.
Udahlah, nggak usah ngomongin masalah ini. Aku

tunggu dulu aku masih ngeliat kamu sedih kok